Brosnya bagus, Tin.
Iya, ini teh hadiah istimewa dari orang yang menyayangi saya.
Pasti batu pirus tuh kayaknya.
Iya benar kamu teh.
Dari Timur Tengah katanya.
Hadiah istimewa dari orang yang menyayangi.
Masa Ustadz Jenal sih?
Saya tanya aja lah untuk memastikan.
Jadi lu denger-dengar omongan gue orang dari tadi dong?
Ya iyalah, aneh denger.
Terus lu mau ngapain?
Mas, lu cabut dulu dikit dah.
Gue lagi ada urusan dikit.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sekarang pasang kuping lu lebar-lebar.
Gua mau berbicara sesuatu.
Tadi gue ngasih sesuatu sama Musa.
Berarti itu titipan dan berarti juga itu amanah.
Orang-orang yang memegang amanah.
Orang-orang yang memegang kepercayaan.
Itu identik dengan orang-orang yang soleh.
Makanya yang gak amanah.
Yang nggak megang percayaan bakal gue go.
Ane senior.
Bodo amat.
Tapi lu paham maksud gue kan?
Cakep. Anak lu paham.
Gue bakal ngasih lu hadiah lagi.
Dari junior kasih ke senior.
Tapi sebelum gua ngasih hadiah, lu jongkok dulu.
Oh, ada syarat nih.
Nah, lu nyengir deh.
Senyum adalah sodako.
Lu tahan begini aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aneh disuruh duduk.
Kirain mau diajak ngobrol.
Mau dikasih hadiah.
Ane sendirian di sini udah kayak batu tulis.
Ini ngapain jongkok juga?
Ini teh hadiah istimewa.
Dari orang yang menyayangi saya.
Pasti batu pirus tuh kayaknya.
Iya benar kamu teh.
Dari Timur Tengah katanya.
Hadiah istimewa dari orang yang menyayangi.
Saya tanya aja lah untuk memastikan.
Ya udah tuh, Fatin.
Gue mau ke kamar dulu baca.
Assalamualaikum.
ya udah fatin
Surat yang kamu kirim ke saya.
Yang pakai tulisan bahasa Arab.
Kamu begitu sih wajahnya?
Emang kamu gak mau denger cerita aku?
Aku tuh berjuangnya mati-matian tau.
Buat nyari penerjemah surat balasan dari kamu itu.
Ke semua orang yang aku ketemuin di pinggir jalan waktu aku kabur.
Tapi nggak ada yang bisa jawab.
Terus aku ketemu sama penjual buku.
Dia juga jual kamus bahasa Arab.
Saya tanya ke dia.
Dia juga nggak bisa jawab.
Malah saya disuruh beli tuh buku.
Karena saya punya duit juga enggak.
Terus saya ketemu sama orang yang.
Seperti orang alim.
Saya tanya ke dia.
Dia juga nggak bisa jawab.
Di kantor polisi.
Saya ketemu seorang yang pakai kacamata hitam.
Dan dia bisa menerjemahkan surat yang dari kamu itu.
Yang bikin saya takjub adalah.
Dia adalah seorang yang buta.
Dia bisa menerjemahkan surat kamu.
Pergi dulu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Cuy, gue mau nanya nih malu.
Cuy, seandainya si Fatin milik.
Terus lu udah kagak mau alias malas beribadah sama Allah lagi gitu ya?
Ya enggak atuh, Lur.
Kan ibadah saya mah karena Allah, bukan karena Patin.
Cakep banget.
Itu yang gue harapin jawabannya.
Adem didengar, cuy.
Allah, Allah, Allah.
Tapi saya teh ragu ya, Lur.
Gak usah ada keraguan buat beribadah sama Allah.
Bukan ragu sama Allah.
Gue kagak ngerti deh.
Allah Fatin, Allah Fatin, Allah Fatin, Allah Fatin.
Yang mana yang bener sih, cuy?
Saya tuh nggak ikhlas kalau Fatin tuh sampai dimilikin sama orang lain.
Kalau emang Fatin itu bukan jodoh saya, Lur.
Jodoh itu berarti ada di luar.
Jodoh lu tuh ada di luar pesantren ini.
Ada yang nungguin lu.
Udah cakep, soleha.
Pokoknya segala-galanya dah amin ya Allah.
Siapa tuh?
Gak ada, Lur.
Aduh, si Ucuy Surucuy ini cuy yang dengerin ya.
Urusan jodoh itu semisterius kelahiran seseorang.
Semisterius kematian seseorang juga.
Kagak ada yang tahu, satupun kagak ada.
Cuma Allah yang tahu urusan itu, cuy.
Hati saya teh sudah terpaut sama Fatin.
Jadi saya mah sampai kapan pun saya mah akan berjuang untuk mendapatkan Patin.
Siap bersaing, nggak bakal menyerah saya mah.
Ngeri bahasanya berjuang keras.
Cuy, gimana cara lo buat berjuang keras? Gimana?
Jadi kalau misalnya ada orang yang ngasih bros batu ke Fatin, saya bisa ngasih yang lebih bagus.
Mungkin yang batunya jamrud, ruby.
Atau misalnya kayak Safir.
Pokoknya lebih bagus lah.
Ngeri selera lu cuy.
Kamu meni puas pisan yang ngetawain babaturan teh.
Nih lihat, nah nih.
Lu istighfar yang banyak deh.
Duit segitu buat beli batu kecubung, buat beli batu kalimaya, buat beli batu pancawarna, buat beli batu edong.
Kagak laku. Yang ada sama yang jual batu lu disambitin tuh.
Duit segitu pasnya buat beli batu ulekan tuh.
Kayak emak punya batu itu ulekan.
Yang ada di Pasar Genjing.
Serius harganya segitu batu ulekan emak.
Gue bukan bikin lu down, cuy.
Ya, lu ngapa diem aja sih?
masa ga bikin berat

gua penc untohi ya